Badan Narkotika Nasional BNN Provinsi Jawa Barat menggelar lomba poster yang diikuti para siswa sekolah dasar hingga SMA di Car Free Day Dago, Kota Bandung.
Lomba itu dalam rangkaian peringatan Hari Anti Narkotika Internasional.
Dalam rangkaian peringatan Hari Anti Narkotika Internasional yang diperingati setiap 26 Juni, BNN Provinsi Jawa Barat Minggu pagi menggelar lomba membuat poster di Car Free Day Dago.
Lomba kerjasama BNN dengan komunitas Sehati atau Sehat Tanpa Narkoba.
Puluhan peserta yang ikut merupakan siswa sekolah tingkat SD hingga SMA dengan tema Anak Indonesia Anti Narkotika.
Dengan teliti, para siswa menggoreskan kuas di atas kertas yang lengkap dengan tulisan dan gambar tentang narkoba.
Lomba ini sebagai salah satu cara BNN mensosialisasikan anti narkotika.
Bikin karakter siapa ini? Ini karakternya kebetulan serangan sih. Ya.
Desain sendiri. Harapannya sih bisa nge-ituin ya, bisa bikin generasi baru itu buat was-was dengan bahayanya narkoba.
Kalau misalnya narkoba itu bisa buat cita-cita kamu itu kabur gitu.
Dari kamu. Jadi kamu tuh nggak bisa ngegapai cita-cita kamu gitu.
Para siswa sekolah ini rentan terdampak penyalahgunaan narkoba.
Memberikan sosialisasi anti narkotika melalui seni dan budaya.
Dan salah satunya dengan lomba membuat poster ini.
Kalau untuk pelaksanaannya, kenapa siswa yang kita ajak untuk melaksanakan kegiatan ini?
Karena pertama, siswa ini adalah ujung tombak kita, generasi muda kita.
Agar mereka siap untuk menolak penyalahgunaan narkotika.
Karena jujur sekarang ini banyak sekali.
Dorongan dari luar yang mendorong untuk pelajar ini menggunakan atau menyalahgunakan narkotika.
Selain di Kota Bandung, lomba poster ini juga digelar di beberapa kota di Jawa Barat.
Puncak peringatan Hari Anti Narkotika Internasional HANI tingkat Jawa Barat akan diperingati 30 Juli ini.
Tony Oktora, Bandung.